Ratusan warga Rawa Rengas Kosambi, Tangerang yang merupakan korban penggusuran lahan pembangunan runway Bandara Soekarno-Hatta.
Ini mendatangi kantor Pengadilan Negeri Kota Tangerang.
Warga sempat merangsek masuk ke dalam kantor pengadilan karena pihak pengadilan tak kunjung menemui para demonstran.
Aksi saling dorong mewarnai demo antara warga Rawa Rengas, Kosambi, Tangerang dengan aparat kepolisian di depan kantor Pengadilan Negeri Tangerang pada Senin siang.
Emosi warga memuncak karena pihak Pengadilan Negeri Tangerang tidak bisa menemui dan menerima aspirasi dari para pendemo.
Warga mendatangi kantor Pengadilan Negeri Tangerang karena hingga kini ganti rugi lahan mereka belum juga dibayarkan oleh Angkasa Pura.
Jika tuntutan mereka tak kunjung dikabulkan, para pendemo mengancam akan mendatangi kantor pengadilan dengan massa yang lebih banyak. Aksi hari ini adalah aksi lanjutan dari aksi-aksi yang sudah lalu. Prinsipnya kami ingin penyelesaian masalah kasus RP3 dipercepat. Kami hanya minta hak-hak.
Rakyat diberikan segera. Karena duitnya hasil korupsi. Karena mereka sudah tidak lagi bisa berbuat apa-apa. Kita alhamdulillah duit juga nggak punya, tapi bukan berarti kekurangan, tapi penyakit paling jauh pilek. Hidup mereka sudah terisolasi. Musim hujan pasti mereka kebanjiran.